Buat kamu. Sorry ya. Never mind, honey.
Centini nyuwun pamit, Pak. Mau berhenti kerja dari sini.
Kenapa sih pembantu kamu? Kok kayaknya liat kamu takut gitu? Kamu sering ngomelin dia ya?
Enggak kok. Ya kalau memang dia salah, omelin aja kali. Kalau enggak, gayanya tuh bisa selangit.
Dia orangnya nggak kayak gitu kok, tenang aja. Iya, nggak di depan kita. Tapi kan nggak tahu kalau di belakangnya kayak gimana. Apalagi
Kalau lagi ngumpul-ngumpul gitu. Ih, memang dasarnya mentalnya mental babu, suka ngomongin gitu.
Tau nggak mental babu itu? Orang yang ngomongin orang lain, tapi dia nggak tahu orang itu siapa sebenarnya.
Itu mental babu.
Apa aku harus pergi dari sini ya?
Kalau aku nggak pergi dari sini,
Ada malah aku ngebebani Mas Bobi. Tapi kalau aku pergi dari sini, aku kate tinggal nang.
Di, aku nggak punya keluarga nang Jakarta. Aku trauma pisan. Kejadian dulu.
Udah gitu sekalinya aku ikutan lomba fashion, aku menang juara satu.
Nah, dari situ aku mutusin buat aku terjun ke dunia fashion.
Enggak. Aku harus ngasih materi skripsi aku ke dosen.
Sekarang. Nah, materi skripsinya itu ketinggalan.
Kamu keberatan nggak kalau kita putar balik dulu?
Ya gak apa-apalah. Kalau memang itu penting buat kamu.
Centini nyuwun pamit, Pak.
Mau berhenti kerja dari sini.
Tiba-tiba kok kamu mau berhenti kerja, mau cari kerja.
Apa sih? Ada masalah apa?
Mboten wonten masalah apa-apa.
Cuma Centini ndak mau bikin masalah di sini.
Gak ada yang bikin masalah di sini kecuali si Ropi itu.
Jadi ngapain kamu pergi?
Tapi Centini merasa buat masalah, Pak.
Ke Mas Bobi, ke Bapak, dan mungkin ke keluarga yang lain.
Enggak, udah. Ngapain sih pergi? Udah sini aja.
Ini tangan papi yang kena seples sakit banget.
Jadi minta dipijitin sama Centini.
Tin, Tin, itu kamu ngapain bawa tas, Tin?
Centini mau berhenti kerja dari sini.

Tin, tas kamu, Tin.
Sin, bentar ya. Aku mau ngomong dulu sama Centini, ini ada yang gak beres.
Kamu mau pergi?
Hah? Mau pergi, Tin?
Tin, jawab dong, Tin.
Tin.
kamu mau pergi
kamu mau pergi
Kenapa, Tin? Papi emang kurang ajar lagi sama kamu?
Tini cuma merasa tahu diri aja.
Centini gak mau ganggu hubungan sampean sama Mbak Cindy.
Ya ampun Cindy.
Tin, aku sama Cindy gak ada perasaan apa-apa, Tin.
Tapi kan Mbak Cindy itu dijodohkan sama orang tua sampean, Mas.
Mau mami papi jodohin aku sama Cindy.
Kalau akunya nggak suka, ini gimana?
Kamu cemburu, Tin?
Ndak pantes, Mas, kalau Centini cemburu sama sampean.
Gak punya hak apa-apa.
Lagian juga Centini ini kan cuma pembantu.
Justru malah Centini lebih senang lihat sampean sama Mbak Cindy.
Sama-sama orang berada.
eh eh ini kamu ngomong yang ngelantur tint tau gak
Atau nggak ada Cindy, perasaan aku kamu tuh gak bakal berubah, Tin.
Kamu harus percaya sama aku, Tin.
Kalau mau berubah juga enggak apa-apa toh, Mas.
Lu Mbak Cindy sama Centini kan memang beda jauh.
Centini itu cuma pembantu.
Kalau Mbak Cindy kan sama, sederajat sama sampean.
Ini kamu namanya cemburu, Tin.
Eh, Tin, Tin, aku mau nanya sama kamu nih.
Kamu masih percaya nggak sama aku?
Berarti kalau kamu masih percaya, kamu nggak usah khawatir soal Cindy.
Aku gak ada perasaan apa-apaan sama Cindy, percaya sama aku deh.
Jadi kamu gak perlu pergi.
Kamu.
Kamu nggak.
Gak jadi pergi kan?
Nanti emang kalau kamu pergi kamu gak kangen sama Mas Bobi?
Nanti siapa yang bikinin Mas Bobi sarapan coba?
Ya, jadi nggak usah pergi dong.
Cindy gak usah kamu pikirin.
Tenang aja. Sekarang kamu masuk.
Salah paham aja sedikit. Oh.
Centini, tolong bikinin teh manis.
Gak usah, aku di sini cuma sebentar kok.
Kalau gitu buat saya aja.
Sekalian bawa masuk tasnya deh.
Ya. Nggih, Mas. Sekalian masuk deh, Tin. Mas.
Kamu diusir ya?
Mbok, mbok, mbok.
Udah deh, gak usah kepo begitu.
Centini bukannya diusir.
Dia sendiri yang emang mau pergi.
Kamu itu loh, aku kan gak tanya sama kamu.
Mboten napa-napa.
Cuma wonten masalah sekedhik mawon.
Denger gak? Denger gak?
Udahlah, kamu tuh jangan nyambung-nyambung terus.
Terus, terus, terus piye?
Centini tetap kerja di sini.
Jadi Cik Tani sekarang tetap kerja sini?
Kan barusan dia udah bilang begitu.
Kamu ini kenapa sih kalau diem aja kenapa sih?
Tak sampluk nanti.
Centini tetap kerja teng meriki.
Tuh, jelas ya, jelas kan?
Jadi sekarang, Bo, ada temen.
Udah, kamu diem. Awas.
Jadi sekarang mbok seneng ada temennya, ya.
Centini mau naruh tas dulu ya.
Ya udah sekarang kamu masuk kamar ditaruh ini di kamar.
Dia juga ngomong begitu.
Emang juga mau naruh tas di kamar.
Masa mau di kulkas?
Udah aku sih bingung.